Kenapa kok kamu harus pulang ke rumah?
Kamu kan harusnya ada di samping Mel.
Apa udah izin sama Om Raymond kamu untuk pulang?
Kalau cuma mau ganti baju.
Bapak bisa suruh supir anterin.
Pa, aku pulang kan karena aku capek.
Aku juga butuh istirahat.
Kamu harusnya tahu.
Masalah yang kamu buat itu sudah fatal.
Lu gak suka sama gue?
Jangan ribut lagi sama gue.
Lo gak ngerti ya?
Gue sama sekali gak ngerti ada masalah apa di antara kalian.
Gue gak punya waktu buat nanyain kalian satu persatu.
Tapi please lah.
Kita ini udah dewasa.
Kalau kita ada masalah.
Harusnya kita omongin baik baik.
gak perlu berantem kayak gini
Gak perlu berantem kayak gini.
Dianya aja tuh yang nyolot duluan.
Lu tau gue kan?
Gue gak mungkin nyari masalah duluan kalau gue gak dipancing.
Kalian mau berantem?
Makan.
Kalian mau cabut dari sini.
kalian mau cabut dari sini
Lo berdua tau kan?
Masalah apa yang gue lagi hadapin saat ini.
Jujur itu berat banget buat gue.
Di saat-saat kayak gini.
Gue butuh kalian berdua.
Gue.
Tapi lu berdua tahu.
Death Flowers ini udah kayak rumah.
Kalian itu bukan sahabat bagi gue.
tapi kalian itu saudara
Tapi kalian itu saudara.
Dan sekarang kalau kalian bubar.
Masih ada nggak?
Rumah dan persaudaraan yang kita bangun ini.
Tapi semuanya terserah kalian.
Gue gak akan ngebiarin.
Persaudaraan yang kita bangun bertahun-tahun.
Gue gak mau.
Tapi semua tergantung kalian kok. Gue minta maaf.
Tapi gue juga yakin kok.
Kalian pasti ngerti.
Rasa cinta gue ke Mel emang besar banget.
Bahkan gue lebih mencintai Mel ketimbang diri gue sendiri.
Tapi harusnya gue tahu.
Kalian lebih dari itu.
Ini ibu buatin teh hangat diminum dulu ya.
Biar perasaan kamu bisa lebih tenang.
Kamu tuh ada masalah apa, Put?
Kalau cuma gara-gara nilai kamu tuh gak sesuai harapan kamu.
Gak mungkin kan kamu tuh sampai sesedih ini.
Aku gak apa-apa kok, Bu.
Ya, aku baper sih sedikit.
Tapi aku gak apa-apa, Ibu gak usah khawatir.
Kalau kamu ada masalah lain.
Kita kan udah janji.
Kalau kita itu akan berbagi apa pun.
Biar itu suka.
Gak ada yang akan kita tutupin kan?
Aku gak bisa cerita sama ibu soal beasiswa aku yang dicabut dari pihak kampus.
Semoga sebelum ibu tahu, aku udah nemuin cara buat ngatasin masalah itu.
Jadi ibu gak sedih.
Coba ibu itu bisa ngedengerin suara hati kamu.
Ibu bisa aja.
Kamu ingat gak temennya ibu yang waktu kamu mau berangkat ke kampus terus ibu mau ke kantor?
Terus ada Pak Regar.
Kamu buru-buru ajakin Pak Regar berangkat untuk nganterin kamu.
Aku ingat, tapi kan aku nggak lihat muka temennya ibu.

ibu juga ibu
ibu juga ibu
ibu juga ibu
Iya.
ibu juga ibu
ibu juga ibu
Temen ibu itu, Put, anaknya kecelakaan.
Terus ibu mau besuk.
Aku turut prihatin ya, Bu.
Ibu mau aku temenin pas jenguk anaknya temen ibu itu?
Aku bisa kok, Bu.
Kalau sore habis kuliah, aku bisa temenin ibu.
Jam segitu ibu juga udah selesai kantor kan?
Jadi besok ya.
Ya udah kamu istirahat ya.
Tenangin hati kamu.
Dan kamu harus ingat.
Kalau kamu tuh gak pernah sendirian.
Ibu selalu ada untuk kamu, sayang.
Cepat selesaiin masalahnya.
Kamu beresin semuanya.
Supaya mereka bisa cepat pergi dari sana.
Maksud Papa, kenapa kok kamu harus pulang ke rumah?
Kamu kan harusnya ada di samping Mel.
Apa udah izin sama Om Raymond kamu untuk pulang?
Kalau cuma mau ganti baju.
Bapak bisa suruh supir anterin.
Pa, aku pulang kan karena aku capek.
Aku juga butuh istirahat.
Kamu harusnya tahu.
Masalah yang kamu buat itu sudah fatal.
Harusnya kamu ada di samping Mel.
Untuk nebus kesalahan kamu.
Kamu jangan buat masalah lagi deh sama Om Raymond.
Karena perusahaan Papa jadi taruhannya.